Tembak antara Brigadir J dan Bharada E yang terjadi pada Jumat sore.
Dalam insiden tersebut, Brigadir J tewas.
Sementara Baradae selamat.
Belakangan, identitas dua anggota polisi.
Yang terlibat baku tembak di rumah sang jenderal pun terungkap.
Brigadir J diketahui sebagai sopir dari istri Irjen Ferdy Sambo.
Sementara Baradae merupakan ajudan Irjen Verdi Sambo.
Usai informasi baku tembak di rumah.
Jenderal terungkap.
Polisi menyatakan baku tembak dilatar belakangi masalah sepele.
Brigadir J tersinggung ditegur Bharada E.
Namun Senin malam polisi mengungkap fakta yang mencengangkan.
Baku tembak terjadi.
Karena Brigadir J kepergok melakukan pelecehan.
Terhadap istri Irjen Pol Verdi Sambo.
Istri Irjen Pol Ferdy Sambo.
Berteriak sehingga mengundang reaksi Bharada E.
Yang saat itu berada di lantai 2.
Tanpa pikir panjang.
Brigadir J langsung mengeluarkan senjata.
Dan menembak Baradae sebanyak 7 kali tembakan.
Sementara Bharada E membalasnya dengan 5 kali tembakan.
Hingga akhirnya Brigadir J tewas.
Meski polisi telah mengungkap kematian Brigadir J.
Akibat baku tembak.
Keluarga korban di Desa Makmur, Kabupaten Muaro Jambi,
Merasa ada kejanggalan.
Pasalnya selain luka tembak,
Di tubuh jenazah Brigadir J juga terdapat
Sejumlah luka bekas sayatan senjata tajam.
Itu yang dari kepolisian ke Jakarta.
Menyampaikan bahwasanya di rumah Bapak yang tempat dia majikannya itu Dirjen apa ya?
Ferdy Sambo.
Nah, jadi kami nggak puas, Pak.
Iya.
Kalau ada adu tembak.
Otomatis nggak ada ini.
Ada luka sayatan gitu nah.
Oh, jadi di sisi lain dia diceritakan ada luka tembak.
Tapi di sisi lain ada.
Luka sayatan, dengan tangannya juga jarinya ada dua itu putus.
Polres Metro Jakarta Selatan melalui
Komisaris Besar Polisi Budi Herdi Susianto mengatakan.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara,
Petugas kepolisian menemukan adanya bekas tembakan di tembok rumah.
Selain itu, dari hasil visum sementara,
Brigadir J mengalami luka tembak sebanyak 7 kali.
Terkait adanya jari yang putus dan luka di bagian muka.
Hal tersebut merupakan dari luka tembak hingga tembus.
Pada saat Brigadir J melakukan.
Penembakan terhadap Barada RE.
Itu dia menggenggam senjatanya dengan menggunakan dua tangan.
Dan disampaikan pula bahwa tadi.
Ada peluru yang mengenai jari.
Brigadir J itu sendiri.
Yang kemudian tembus dan mengenai bagian tubuh yang lain.
Jadi bukan karena ada potongan atau yang lain.
Saya tegaskan ini bahwa.
Yang ada pada tubuh Brigadir J.
Berdasarkan hasil otopsi sementara.
Berasal dari luka tembak.
Polisi sudah memeriksa 4 orang saksi dari kasus tersebut.
Dari hasil pemeriksaan kepala resimen tempat Baradae bertugas.
Yang bersangkutan merupakan peringkat satu dalam hal menembak.
Ia juga merupakan pelatih dari resimen pelopor untuk Rescue Survival.
Hingga saat ini Baradae masih berstatus
Tim Liputan, CNN Indonesia.